Wakil Presiden Jusuf Kalla bersama Gubernur DKI Anies Baswedan dan rombongan menyempatkan makan pisang di pinggir Kali Sentiong setelah meninjau Wisma Atlet Kemayoran.
Wapres memastikan Kali Sentiong yang dijuluki Kali Item tidak berbau lagi.
JK, Anies dan rombongan makan pisang di pinggir kali saat mengecek fasilitas Wisma Atlet Kemayoran.
Keduanya berbincang sekaligus melihat kondisi Kali Sentiong.
JK juga sempat bertanya pada rombongan yang hadir mengenai kondisi Kali Sentiong yang kini tidak lagi berbau.
Meninjau terakhir ini persiapannya baik di Atlet Village, lebih khusus lagi usaha untuk meredam bau.
Kita makan pisang di situ tidak ada soal, tidak ada campur dengan bau di situ sudah.